Bila tidak ada pencegahan sejak dini dan penanganan ekstra dari orang tua serta para medis, peluang untuk bertambah kasusnya bisa terjadi.
Kasus pada anak memang masih sedikit, tapi bila tidak terkontrol, angkanya bisa terus bertambah.
Dokter spesialis anak Merlin Cecilia menambahkan para orang tua harus menerapkan prosedur tetap pencegahan COVID-19. Pandemi virus corona memang membuat pekerjaan membawa kesulitan yang
Nah, bagi Anda yang memiliki bayi dan balita diharapkan untuk tidak menunda pemberian imunisasi karena imunisasi lengkap membuat daya tahan tubuh anak akan menjadi lebih baik.
Sudah puluhan tahun kita ini berupaya ya bersama-sama menekan penyakit-penyakit menular yang ada di dalam rekomendasi imunisasi Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Nah, kita kan tidak mau di masa pandemi ini terjadi lagi beberapa kasus misalnya nih, oleh karena semakin banyak yang menunda imunisasi, nanti malah jadi kejadian luar biasa terhadap penyakit-penyakit yang sudah terkontrol tersebut.